Ada apa di kursi gue?
Jangan sampai lo berani copotin gelang ini.
Itu kampus terbaik di kota ini.
Harusnya kamu tuh bangga bisa masuk situ.
Kamu pasti bisa lewatin semua masalah di sana.
Mending lo dengerin kata pangeran.
Gue harus nurut, bersimpuh.
Minta maaf sama pangeran di depan semua mahasiswa gitu.
Satu-satunya cara cuma itu, Put.
Biar dia lepasin gelang itu dari tangan lo.
Masa iya gue harus bersimpuh di kaki dia?
Segitu hinanya kau orang lain bagi dia.
Sampai-sampai dia bisa seenaknya ngelakuin hal-hal kayak gini ke orang lain.
Gak usah kayak orang susah deh lo. Eh, gue minta bokap gue beliin, besok.
Juga pasti dibeliin kali.
Tahanin, gue mau pangeran yang ganti.
Biar ada spesial-spesialnya gitu.
Cie, mau dapet HP baru dari pangeran.
Udah mupeng banget kan lo, ya kan?
Banget, gak sabar tau.
Pangeran gak boleh tahu gue punya HP cadangan.
Pasti lo pura-pura lupa ya.
Karena mau surprisein gue kan?
Bukannya lo mau gantiin HP gue yang lo rusakin kemarin?
Ketinggalan di rumah.
Kalau nggak salah kemarin gue tinggalin di meja makan deh.
Ambil aja di rumah gue.
Ya emang apa susahnya sih bawa aja ke kampus?
Kenapa gue harus ke rumah lo?
Kan lo juga yang rusakin HP gue.
Siapa yang bilang susah?
Komunikasi kalau dalam bahasa kita.
Maaf Pak, saya telat.
Berhasil juga dia masuk kelas.
Beneran gak nyerah nih cewek.
Jangan-jangan gue mau dikerjain lagi.
Sebelum duduk gue harus cek dulu kursi ini aman apa enggak.
Kaki kursinya aman, gak ada yang patah.
Kayaknya gak apa-apa deh.
Sampai kapan kamu mau ngecek bangku itu?
Apa perlu nih saya keluar dulu?
Nanti kalau kamu udah selesai, saya masuk lagi buat lanjutin ngajar.
Maaf ya, Pak.
Sumpah ya kesel banget.
Masa pangeran suruh gue ke rumahnya sih untuk ngambil HP-nya?
Sebenarnya tuh ada untungnya kalau lo harus ke rumah pangeran untuk ngambil HP baru itu.
Sumpah, gara-gara lo udah kasih ide ini, gue bakal terus mention lo di Instagram gue.
Mel, gue juga udah kepikiran ide itu kok.
Tasya aja yang duluan.
Maksud lo, lo mau di-mention sama gue juga?
Oke, gue bakal mention kalian berdua kok, tenang aja.
Lo gimana sih?
Duh, diem deh, kalian tuh banyak banget protes sih.
Dengan bad caption kayak gini.
Netizen pasti langsung kepo sama kalian.
Terus langsung deh followers kalian naik drastis.
Ya iyalah, kalian gak percaya sama gue.
Masih gak percaya sama gue?
Ya udah gak usah banyak komen.
Oke, sekian dulu materi dari saya hari ini.
Sampai jumpa lagi di perkuliahan berikutnya.
terima kasih pak
tak ada reaktinya

koba equound sama berikutnya
Gue gak tega liat lo dikerjain terus, Put.
Harusnya sebagai sahabat gue nolongin lo.
Tapi karena keadaan, gue gak bisa ngelakuin apa-apa.
Maafin gue ya, Put.
Tenang, Put, tenang.
Gue juga akan buktiin kalau gue ini bukan cewek lemah.
Itu kenapa gue punya kelebihan bisa dengar suara hati orang lain.